Penggunaan surat keterangan tidak mampu atau SKTM pada penerimaan peserta didik baru di sekolah negeri banyak disalahgunakan.
Di Jawa Tengah ditemukan lebih dari 78 ribu SKTM palsu untuk syarat penerimaan murid baru.
Untuk menanggulanginya, sejumlah SMA favorit di Brebes mewajibkan kepada orang tua calon siswa yang menggunakan SKTM untuk menandatangani fakta integritas.
Kebijakan ini ternyata cukup membuat orang tua calon murid ciut nyalinya dan akhirnya menarik surat tersebut dalam syarat.
Pendaftaran siswa baru di SMK Negeri 2 Purwokerto, Jawa Tengah sudah ditutup pada Jumat pekan lalu.
Jumlah calon siswa yang mendaftar lebih dari 700 orang.
Menurut panitia, dari 732 pendaftar, sekitar 550 orang melampirkan surat keterangan tidak mampu atau SKTM ketika mendaftar.
Pihak sekolah akan melakukan verifikasi terhadap calon siswa yang menyatakan SKTM.
Jika calon siswa tersebut ternyata dari keluarga mampu, akan otomatis didiskualifikasi.
SKTM memang dapat dilampirkan oleh calon siswa dari keluarga miskin yang tidak mempunyai Kartu Indonesia Pintar atau KIP.
Namun regulasi ini belakangan banyak disalahgunakan.
Meski dari keluarga mampu, mereka beramai-ramai membuat surat keterangan tidak mampu agar bisa diterima di sekolah favorit.
Untuk menyiasati penyalahgunaan SKTM ini, sejumlah sekolah negeri di Brebes, Jawa Tengah membuat kebijakan.
Dengan kewajiban menandatangani surat pernyataan kebenaran berkas atau
Fakta itu menyatakan bahwa pemilik SKTM adalah warga miskin.
Bila di kemudian hari ditemukan fakta bahwa yang bersangkutan adalah orang yang mampu,
Maka akan dicoret dari pencalonan dan berurusan dengan hukum.
Kebijakan ini pun mampu membuat orang tua calon siswa ciut nyalinya.
Sebagian calon murid yang melampirkan SKTM dalam proses pendaftaran langsung menarik surat tersebut.
Dan mendaftar melalui jalur reguler.
Jumlah penyalahgunaan SKTM terbilang banyak.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Meminta seluruh guru melakukan verifikasi SKTM.

Sehingga sebenarnya total di Jawa Tengah itu yang menggunakan SKTM hanya 23,5%.
Bahwa di beberapa sekolah ada yang sampai 100% kita verifikasi.
Anda tahu yang kami coret berapa yang di SMA?
35.949. Jadi kami serius.
Karena demoralisasinya tinggi.
Pengumuman penerimaan siswa baru akan dilakukan.
Pada hari Rabu.
Jika verifikasi SKTM ini masih belum rampung,
Ganjar memberi toleransi waktu hingga 2 hari.